Karena dianggap menyebarkan konten negatif berbau sara.
Pemerintah memblokir 11 situs berita dengan domain nama Islam.
Hal ini terjadi setelah Presiden Joko Widodo dibuat resah.
Dengan semakin maraknya penyebaran berita bohong.
Dan situs-situs berbau provokasi SARA di tengah masyarakat.
Pemerintah dituntut untuk kemudian memberikan penjelasan gamblang.
Terkait indikator pemblokiran ini.
Di penghujung tahun 2016, Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Kembali memblokir 11 situs yang dianggap melemparkan provokasi berbau sara.
Adapun ke-11 situs yang diblokir tersebut adalah.
VOA Islam, islampost.com, dakwahtangerang.com, kiblat.com, dan beberapa situs lainnya.
Menurut juru bicara Kementerian Kominfo,
Seperti yang dikutip oleh cnnindonesia.com.
Ke-11 situs yang diblokir ini merupakan hasil.
Pantauan dari sekitar

Yang diyakini bermuatan negatif.
Pemerintah seperti yang tertuang dalam Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Berhak untuk memblokir situs yang dinilai mengandung konten negatif.
Yang bisa meresahkan masyarakat.
Bicara tindakan tadi eksekusi ya.
By regulation, Kominfo memiliki perangkat untuk itu.
Kominfo memiliki jangkauan sehingga penyelenggara telekomunikasi ISP.
Untuk bisa diperintah.
Untuk bisa di request untuk menutup mana-mana yang perlu ditutup.
Kategorinya apa saja itu Pak Nurza?
Loh, kalau itu negatif.
Negatif seperti pornografi, perjudian, radikalisme.
Sebelumnya keresahan dengan beredar luasnya berita bohong.
Dan juga situs berita yang dianggap menyebarkan sentimen SARA.
Juga mengusik Presiden Jokowi.
Hingga Presiden menggelar rapat terbatas untuk mengantisipasi hal ini.
Dan saya minta yang pertama.
Penegakan hukum harus tegas dan keras untuk hal ini.
Yang sengaja memproduksi berita-berita bohong tanpa sumber yang jelas.
Judul yang provokatif, mengandung fitnah.
Dan yang kedua,
Saya minta juga gerakan yang masif untuk melakukan literasi, edukasi, dan menjaga etika.
Menjaga keadaban kita dalam bermedia sosial.
Peneliti dari ICT Watch, Doni B.
Mengatakan bahwa penyebaran berita dengan konten negatif seperti SARA.
Ataupun berita bohong.
Tidak hanya bermotif ideologi.
Tapi sudah menjurus menjadi industri yang menguntungkan.
Itu namanya, mereka sebutnya sebagai fake news ya.
Atau berita hoax ya, berita bohong itu.
Itu juga menjadi satu industri tersendiri.
Yang terjadi juga di Indonesia itu sama.
Ternyata orang membuat.
Atau situs berita abal-abal begitu ya.
Oh, ternyata dia nggak pro sama sini, nggak pro sama situ.
Dia pokoknya yang penting duitnya masuk.
Langkah reaktif pemerintah menutup situs-situs yang memakai nama domain Islam ini dikritisi sejumlah pihak.
Sebagai langkah yang kelewat reaktif.
Pemerintah pun diminta untuk menjelaskan secara terbuka.
Indikator-indikator apa saja yang digunakan untuk menutup situs-situs tersebut?
Beberapa pihak juga menyarankan.
Agar pengelola 11 situs yang diblokir untuk meminta perlindungan ke Dewan Pers.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Baik, untuk membahas lebih lanjut tentang pemblokiran situs-situs berita yang dianggap menyalahi aturan di studio kami.
Kini sudah hadir Samuel Abrijani Pangerapan.
Yang merupakan Dirjen Aplikasi Informatika Kemenkominfo.
Lalu kemudian ada Imam Wahyudi.
Anggota Dewan Pers.
dan dhanil anzar semanjuntak ketua umum pp pemuda muhammadiyah
pemerintah ini juga menarik
karena mereka juga mencari penyelidikan

selamat malam bapak bapak
terima kasih sudah hadir di studio prime news
Nanti kita akan juga mencoba untuk menghubungi salah satu anggota Komisi 1 DPR RI.
Tapi kami masih akan mencoba terus untuk menghubunginya.
Baik, saya akan mulai langsung dari Pak Samuel terlebih dahulu.
Bisa Anda jelaskan dulu, Pak.
11 situs ini awalnya bagaimana kemudian diblokir.
Disebutkan kalau tidak salah ini 11 dari 200 yang disisir begitu Pak ya.
sebenarnya yang diblok bukan hanya sebelas
Sebenarnya, cuma yang terekspos.
Yang terbaru ini.
Ya, setiap hari itu ada.
Yang kemarin juga ada tambahnya 7 juga ada hari ini.
Jadi emang yang terekspos 11.
Tapi jadi gini, kita ada mekanismenya.
Sesuai dengan Peraturan Menteri Nomor 19.
Jadi konten itu ada dua.
Satu adalah konten pornografi.
Kedua, konten yang melakukan kegiatan ilegal.
Yang melanggar hukum.
Kegiatan ilegal itu.
Banyak, itu dia undang-undangnya banyak.
Jadi ada apa berita bohong.
Ada umpamanya kegiatan umpamanya narkoba.
Jadi kegiatan-kegiatan yang ilegal.
Atau kegiatan yang bertentangan dengan aturan aturan.
Jadi kalau disebut diskriminatif salah besar ya Pak ya?
Karena buktinya banyak.
Tidak hanya 11 ini.
Yang hanya terekspos.
Mungkin sekarang sesanya hanya domain nama Islam begitu ya.
Bisa Anda jelaskan juga, Pak.
saya sebut saja namanya fadli lijuan
Langsung mengkritisi bahwa.
Apakah sudah melalui prosedur yang dilakukan dan lain sebagainya?
Gini, kita ini sekarang hidup di zaman demokrasi.
Nggak pernah berani pemerintah tanpa prosedur.
Pasti sudah dilewatin tahap-tahapan yang harus dilewatin.
Jadi memang buktinya ada, aturannya jelas.
Dan kita berani melakukan itu.
Saya kita disomasi bisa.
Banyak somasi yang akan lari ke pemerintah.
Kalau kita tidak melakukan prosedural itu.
Misalnya seperti apa penjelasan Pak?
Agar lebih clear, prosedur-prosedur yang sudah dilakukan seperti apa?
Ada diajukan oleh suatu instansi yang memang berwenang.
Tadi kan tadi yang konten ilegal itu.
Yang melawan undang undang itu harus diajukan oleh instansi yang berwenang.
Kalau itu mengenai masalah pornografi.
Apa namanya, terorisme, BNPT.
Kalau melanggar undang-undang KUHP ya polisi.
Atau yang lainnya, mama intelijen juga bisa masuk.
Oh ini perlu, ini karena penyebarannya sudah membahayakan.
Jadi ada semua instansi-instansi yang punya wewenang.
Itu harus masuk.
Habis itu masuk ke kita.
Kita lakukan yang namanya verifikasi.
Karena kita harus mengumpulkan namanya data data digital.
Sebelum kita ditutup kan.
Kita harus punya juga data data digitalnya.
Kalau enggak nanti kita mana buktinya?
Untung sudah ditutup kok.
Nah, ini kita sudah rekam semua.
Habis itu kita cari juga, oh, ini pasal-pasalnya.
Ya itu kita lakukan penutupan.
Oke, verifikasi terus sempat melakukan pemanggilan.
sempat melakukan pemanggilan pada pemilik pemilik situs
Yang bertanggung jawab atas situs tersebut.
Sop-nya bukan kayak gitu.
SOP-nya kita apabila ditengarai melanggar.
Nggak pakai lakon pemanggilan.
Bagaimana kita melakukan pemanggilan?
Setelah itu kita kasih mereka untuk verifikasi.
Atau mengajukan keberatan.
Kalau kita harus memberitahu pemilik website.
berarti kan seharusnya semuanya harus di
Sebelum ditutup harus diberitahu dong.
Ya kan? Nah.
SOP-nya adalah kita tutup.
Kita sudah cukup bukti, kita tutup.
Tapi mereka boleh mengajukan keberatan.
Oh, jadi tutup dulu, mereka lanjutkan keberatan.
Kayak tadi kita sudah ketemu dari 11 itu.
Ada 5 yang datang ke.
Oh, sudah datang.
Sudah datang ke saya.
Lima karena ada dari lima ini.
Mengajukan empat, mengajukan minta normalisasi.
Normalisasi adalah untuk di unblock lah.
Yang satu lagi mengirimkan surat nota keberatan.
Tadi kita sudah ketemu.
Tadi ada perwakilan dari Dewan Pers juga datang.
Dari kepolisian juga datang, kita bahas.
Jadi ini koordinasi juga dengan Dewan Pers begitu ya?
Oh ya, kita nggak pernah menutup yang namanya situs.
Yang sudah terdaftar di Dewan Pers.
Karena undang-undangnya beda.
Undang-undangnya khusus, itu undang-undang pers.
Kamu nggak berani itu.
Dari 11 itu ada yang masuk pada anggota pers tidak, Mas?
Tidak ada memang ya?
Sehingga ketika saya mengutip pernyataan dari.
Siapa namanya mantan ketua Dewan Pers.
Pak Bagir Manan bahwa.
Situs-situs yang terblokir ini bisa meminta perlindungan.
Terhadap Dewan Pers asal memenuhi syarat mereka terdaftar sebagai pers.
Sehingga 11 ini tidak bisa ikut.
Penjelasan koordinasi dengan Dewan Pers sendiri seperti apa?
Kinerja atau mekanisme ininya, mekanisme kerjanya.
Ya, jadi intinya adalah bahwa memang sekarang kan.
Banyak sekali situs-situs yang mirip pers.
Tetapi tidak mereka lantas bisa dianggap sebagai pers.
Karena untuk disebut sebagai pers.
Atau menyandang predikat sebagai pers itu.
Ada syarat syarat seperti yang disebutkan undang undang.
Yang paling penting adalah bahwa dia adalah.
Menjalankan kegiatan pers secara teratur.
Kemudian dia berbadan hukum Indonesia.
Kemudian dia kontennya itu menghormati kebinekaan.
Kemudian menggali yang.
itu diatur dalam undang undang pers ya
diatur dalam undang undang
Kemudian bahwa wartawan juga mengikuti kode etik jurnalistik.
Dan dalam konteks itu kemudian Dewan Pers kan ada.
sebagai turunan dari undang undang empat puluh tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Itu masyarakat pers membuat beberapa peraturan.
Ada empat peraturan yang penting.
Pertama adalah standar perusahaan pers.
Ketiga adalah standar perlindungan profesi wartawan.
Dan keempat standar kompetensi wartawan.
Jadi untuk bisa disebut sebagai pers.
Paling tidak harus comply dengan empat peraturan ini.
Jadi tidak bisa kemudian misalnya seseorang.
Atau suatu kelompok membuat situs.
Kemudian dia mengklaim bahwa dia pers.
Sepanjang dia tidak bisa comply dengan ini.
Sepanjang dia tidak bisa memenuhi apa yang dipersyaratkan.
Dia tidak bisa dianggap sebagai pers.
Tapi sebenarnya ketika tidak terdaftar sebagai pers itu.
Masih boleh tidak situs itu muncul selama tidak melanggar.
Boleh, tapi undang-undangnya tadi.
Undang-undangnya ada undang KUHP dan undang ITE.
di luar undang empat puluh sembilan dan pers
Di luar undang-undang pers.
Kami nggak berani.
Tapi yang itu jadi undang-undang yang lain yang berlaku.
Oke, semuanya prosedur dan menurut Anda sudah transparan.
Ada SOP-nya, tadi juga berkoordinasi dengan berbagai pihak.
Salah satunya adalah Dewan Pers.
Nah, Mas Daniel, saya ingin bertanya dengan Anda bahwa.
Sepertinya Anda menggarisbawahi ada ketidakadilan.
Dan transparansi di balik pemblokiran situs media Islam.
Mungkin bisa Anda jelaskan.
Iya, jadi kebetulan beberapa hari yang lalu.
Beberapa teman-teman mengelola situs-situs itu.
Berkunjung ke Muhammadiyah.
Pada prinsipnya ngadu lah kira-kira begitu.
Nah, memang beberapa situs saya tes begitu.
Ini betul Anda diblokir.
Ternyata bisa dibuka.
Itu dengan provider yang umum ya?
Provider ya yang umum ya.
Itu saya buka ternyata ini masih bisa dibuka.
Saya bilang. Nah, ternyata Masih bisa dibuka?
Ya, ini masih bisa dibuka.
Dari 11 situs itu ada yang datang ke Anda?
Saya coba situsnya dia itu bisa dibuka.
Tapi memang di HP lain Pak, itu.
Masih bisa dibuka ternyata?
Ada kan gini, kan kita mengirimkan data itu ke operator.
Katakan data itu dikirim malam ini.
Kan operator kan harus mengupdate yang namanya sistem DNS-nya.
Supaya mereka itu bisa terfilter.
Nah, emang kecepatannya itu beda-beda sistemnya.
Tapi kalau yang besar-besar yang mainnya itu.
Tapi yang besar, paling besar itu nggak bisa langsung.
Karena dia ada, jadi ada 4 operator yang sudah memasang sistem online.
Nah, pelaku internet di Indonesia itu ada 300 lebih.
Yang kecil-kecil, tapi yang mainnya yang itu ada yang empat besar ini.
Habis itu ada lagi yang mediumnya yang kecil-kecil.
Nah, mungkin juga harus dilihat.
yang besar ini yang lama menurut anda
Biasanya cepat mereka.
Tapi kadang-kadang kita harus paham waktu kita mengakses internet.
Nah, WiFi-nya itu kan kadang operator lain.
Operator yang kecil mamanya.
Nah itu jadi memang harus dilihat.
Tapi biasanya yang besar-besar akan mereaksi.
Ada sanksi tidak ketika nanti salah satu operator tetap?
Ada sanksinya.
Sanksinya itu kan memang ada SOP-nya juga ada dalam permen ini disebutkan.
Berapa cepat dia harus.
Jadi memang ada dikasih 1 kali 24 jam setelah dikirim itu harus.
Ya, kalau yang masih terbuka itu jangka waktunya sampai berapa lama? Kalau dia.
Tadi karena ada reaksinya cepat, kalau yang online itu dia langsung bisa cepat.
Tapi kalau yang nggak online kan perlu cycle-nya hari berikutnya.
Karena biasanya mereka mengupdate malam hari.
Supaya sistem komunikasinya tidak terganggu.
Saya sendiri satu situs dari 11 situs yang diblokir itu memang coba saya buka sendiri dan memang masih bisa.
Tadi malam, Pak.
Tadi malam, benar.
Tadi malam masih bisa?
Tadi malam ya.
Oh, berarti artinya hari ini. Ya, jadi.
Jadi ada beberapa. Saya.
Saya hari ini belum coba.
Yang jelas kemarin itu siang gitu ya, saya tes ternyata satu situs itu terbuka. Ya.
Kemudian saya sampaikan parameternya apa gitu.
Mereka mengadukan beberapa hal.
Kalau terkait dengan Dewan Pers, memang kelemahan mereka di situ saya pikir.
Tidak terdaftar di dalam.
Rata-rata semuanya tidak terdaftar.
Nah, jadi kami sering terima pengaduan seperti ini karena.
Yang sering diblokir, yang diadukan ke kita itu selalu yang menggunakan situs-situs yang berisi tentang konten-konten Islam.
Kemudian sering kali kan juga rekomendasi memutuskan untuk menutup situs ini itu berangkat dari rekomendasi misalnya BNPT.
Kemudian lembaga lembaga yang lain.
seperti yang dijelaskan tadi ya
Yang sering kali misalnya terjemahannya terkait dengan konten-konten tertentu juga jadi debatable.
Misalnya kalau ada satu situs yang sering menggunakan kalimat misalnya diksi jihad.
Kalau kemudian diterjemahkan itu situs radikal itu juga debatable.
Karena pengertian kata jihad berbeda antara.
Konteks diksi jihad kalau kemudian dalam Islam kan tidak bermakna perang ansih ya.
Dia punya banyak makna, termasuk makna bekerja sungguh sungguh, bekerja keras dan sebagainya.
Nah, konten konten seperti ini yang kemudian di publik yang muncul adalah stigmatisasi seolah olah gitu ya.
Situs situs ini, situs situs yang diblokir ini itu karena dia berafiliasi terhadap Islam.
Kemudian ada agenda stigmatisasi.
Nah, ini pesan tentu yang mereka sampaikan. Begitu.
Ya.
Ini yang kemudian memiliki kekhawatiran.
Pertama, muncul diskriminasi tadi.
Kenapa disebut diskriminasi?
Kalau kita buka situs situs yang berbahasa, sebutlah menggunakan judul judul yang nasionalis dan segala macam.
Itu banyak yang menebar.
Itu sebenarnya Anda tangkap seberapa banyak sih kok kemudian akhirnya muncul stigma institusi berdomisili?
Beberapa kali yang datang ke kita domain domain Islam ini kan banyak gitu ya.
Datang ke Muhammadiyah mengadu tentang hal ini ya.
Di luar 11 ini ada lagi sebelumnya? Di luar 11 ini.
Ada kan banyak yang.
Kan beberapa kali kan Kemenkominfo melakukan pemblokiran.
Dan itu rata rata yang mengadu kami, kebetulan kami organisasi Islam, tentu pasti mereka yang mengadu ke kita.
Nah, itu selalu dibandingkan itu dengan situs misalnya yang bermuatan misalnya nama situsnya NKRI gitu.
Tapi isi atau konten dari situs itu kebencian misalnya terhadap Islam, terhadap agama lain, agama tertentu.
kok nggak diblokir maksudnya
Itu nggak diblokir.
Nah, itu yang kemudian muncul kesimpulan ada diskriminasi, ada ketidakadilan di situ.
Nah, kemudian kedua itu tadi publik, misalnya kami di Muhammadiyah.
Itu kan tidak disebarluaskan misalnya parameter ini.
Misalnya nih, situs ini kenapa diblokir?
Disebutkan karena dia menyebut ini, ini, ini.
Jadi publik misalnya pesan seperti ormas seperti kami yang tentu punya fungsi juga salah satunya mengadvokasi.
Teman teman yang datang ke kita mengadu itu tahu persis gitu loh.
Indikatornya seperti apa? Apakah kalau tidak ada indikator itu kemudian muncul anggapan bahwa ini diskriminasi?
Nanti dijelaskan lebih lanjut, Pak.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
Benarkah indikator-indikator yang digunakan oleh pemerintah tidak jelas dan tidak transparan sehingga kemudian munculkan asumsi pada situs-situs yang diblokir ini munculkan adanya diskriminasi?
Benar demikian Pak? Apa-apa indikator-indikator yang kemudian ditagih mereka ini untuk agar jelas?
Cara pemblokiran kita itu bukan berdasarkan word.
Jadi kita itu ada analisis kontennya itu membaca the whole story-nya.
Jadi tidak hanya ada kata misalnya jihad tadi dicontohkan.
Kita belum tidak melakukan pemblokiran berdasar kata.
Jadi memang ada kontennya, kontennya di ini, dianalisa kontennya, oh ini.
Jadi artinya buktinya apa? Oh, ini ada pelanggaran ini.
Jadi prosesnya panjang, ada analisa kontennya, Pak?
Jadi waktu mereka mengajukan ke kami, kami maunya sudah ada analisis dong.
Kita jangan karena kan kita bukan yang mengerti apa yang.
Mereka mengajukan ke ini maksudnya dari lembaga-lembaga tadi.
Lembaga yang punya kapasitas untuk hal itu.
Jadi mereka sudah melakukan, kita koordinasi.

Oh iya benar buktinya, baru kita melakukan pemblokiran.
Nah, kenapa terlihatnya itu di publik hanya domain domain yang bernama.
Bernomin ya Islam.
Nama Islami ini.
Ya, karena yang terekspos itu.
Kan yang kalau pers kan nggak suka expose yang lain ya.
Padahal banyak. Kalau minta datang ke tempat saya pasti banyak.
Tiap hari itu saya terima laporan.
Ngadu dewan pers berarti.
Jadi emang jadi itu yang Jadi di luar yang.
Seperti itu contoh dicontohkan tadi misalnya contoh NKRI tapi isinya menghujat.
Keyakinan lain atau agama lain itu juga diblokir juga?
Ada yang diblokir juga loh.
Waktu itu saya tuh memblokir yang namanya suatu website.
Ini ada buktinya.
Ini contoh ini real ada ya?
Tapi kan setiap hari memang kan mudah kita temukan.
Ini kan apa?
Kan mudah ketika.
Ini ditutup segala macam.
Tiba-tiba orang ada capture dengan mudah.
Ini belum gitu kan ditemukan.
Nah, ini kan kelemahan yang dialami.
Karena skupnya sangat besar itu ya.
Kami pahami itu.
Tapi tentu upaya menjelaskan kepada publik kenapa ini ditutup itu harus terang juga begitu.
Atau minimal kelompok kelompok mainstream.
Maksud saya misalnya kalau ini berkaitan dengan.
Saya tidak ingin mengatakan semua situs.
Islam yang menggunakan nama Islam itu adalah Islami.
Itu saya nggak mengatakan itu ya.
Bisa jadi ada orang yang membajak gitu ya.
Tapi maksud saya adalah ormas seperti kami Muhammadiyah misalnya ketika blokir ini.
Nah, ini peran komunikasi kementerian untuk segera kirim. Ini.
Ini diblokir karena ini, ini, ini.
Nah, itu akan jelas.
Jadi Anda ketika mendengar penjelasan Pak Semi tadi sudah clear indikatornya.
Kami nggak tahu.
Saya nggak pernah dijelaskan Pak Semi.
Karena nggak pernah dikirim.
Karena hari ini saja misalnya kita paparkan di sini, kita cari yang ini, yang apa, yang punya tendensi anti NKRI.
Walaupun nggak pakai nama Islam segala macam itu masih gampang kita temukan.
Itu menunggu laporan juga di lembaga lain atau bisa inisiatif, Pak, sebenarnya?
Kita memposisikan kita yang kalau kita yang pasti-pasti aja.
Namanya pornografi perjudian yang tidak perlu analisa.
Yang tadi harusnya yang terkait.
Karena bunyi undang-undangnya demikian. Gitu.
Bunyi aturannya demikian.
Nah, ke depannya bagaimana ya?
Kita sekarang lagi dibentuk suatu lembaga panitia koordinasi gitu.
Jadi kita dengan bukan forum koordinasi di antara para penegak lembaga yang penegak hukum ini.
Kita melakukan koordinasi.
Jadi itu untuk memudahkan.
Jadi kalau ada beritanya atau memang itu punya potensi atau melanggar, ya kita bisa tindak langsung.
Nah, sebenarnya memang dari kami juga sendiri ke depannya memang harusnya langsung diproses.
Sebenarnya dengan melakukan pemblokiran ini kita ingin juga ada pembelajaran dulu dari masyarakat.
Karena apa yang dimuat itu sudah memenuhi.
Cuma kan kita juga tidak bisa serta merta.
Ini kan ada pembelajaran.
Masyarakat juga harus tahu.
Oh, ini ternyata melanggar hukum gitu kan.
Jadi ini makanya kita lakukan pemblokiran.
Itu masyarakat umum bisa melaporkan?
Makanya nanti kita
Link yang kemudian.
Link nanti tapi ada nanti.
Nanti kita mamanya ini hubungannya dengan kriminal itu.
Kita larikan ke polisi.
Nah, ini sudah umumin belum?
Nah, ke depannya memang kami sudah berkoordinasi, harusnya proses hukum langsung.
Jadi kami itu hanya memblok yang tidak bisa dijangkau.
Kalau bisa dijangkau harusnya diproses hukum.
Ini yang sedang dikoordinasikan dan ini akan dilakukan.
Sebenarnya ketika tren tentang pemblokiran ini terus terlihat meningkat.
Ya, saya bilang terlihat dulu karena data realnya saya belum tahu.
Tetapi yang paling dikhawatirkan sebenarnya Mas Imam adalah kekhawatiran kemudian untuk kebebasan berpendapat.
Mengkritik keras sedikit begitu, lalu kemudian takut, khawatir begitu warga diblokir dan lain sebagainya.
Nah, kalau misalnya ada sebuah situs online begitu terkait pemberitaan dan tergabung dalam pers misalnya.
Apa upaya yang akan dilakukan oleh Dewan Pers kira kira untuk memberikan perlindungan dan advokasi seperti itu?
Ya tentu kalau seandainya situs pers.
Artinya media pers online itu kemudian diblokir.
Ini ada masalah koordinasi nih kita, Pak.
Artinya makanya sekarang untuk mencegah jangan sampai itu terjadi.
Sekarang benar benar kami koordinasi langsung, bahkan kita harapkan nanti data Dewan Pers itu bisa link dengan datanya Kominfo.
Sehingga Kominfo sebelum melakukan blokiran dilihat dulu ini pers atau bukan.
Nah, problemnya sekarang adalah bahwa memang di kalangan penegak hukum termasuk yang mengusulkan untuk diblokir ke Kemenkumham.
Kominfo itu kami tangkap bahwa mereka juga kadang-kadang bingung, ragu-ragu apakah ini pers atau tidak.
Padahal sudah jelas bahwa seandainya meminta pendapat kami, kami akan segera memberikan pendapat.
Tetapi memang karena.
Mereka jarang meminta pendapat Dewan Pers. Sekarang sudah cukup banyak.
Sekarang udah cukup banyak.
Tetapi yang kami temukan misalnya dalam komunikasi dengan cybercrime misalnya, itu kadang-kadang kami juga tanya, "Pak, ini kenapa?"
Sudah jelas bukan pers.
Tapi kok apa?
Terus menerus masih ragu, kurang lebih seperti itu.
Jadi maksud kami begini, jangan sampai kemudian yang pers ini dikejar-kejar gitu.
Artinya hendak dikriminalisasi.
Sementara yang bukan pers.
Bukan pers ragu-ragu.
Ragu-ragu, jangan sampai seperti itu.
Karena pada dasarnya kan kalau kami menjalankan fungsi sebagai pers itu tentu di luar dari niat buruk itu.
Kalau memang benar benar kami temukan bahwa dalam produk pers itu ada niat buruk, tentu kami akan mendorong bahwa ini tidak perlu diproses dengan Undang Undang 40 tahun 99.
Karena pada dasarnya tugas Dewan Pers itu bukan menjadi bunker dari orang yang mendapat predikat pers untuk berbuat semaunya.
Justru kami mengawal supaya yang pers itu benar benar taat kepada asas asas tadi.
Nah, kaitannya dengan kalau kita hubungkan dengan kebencian, kemudian ekstremisme, radikalisme dan sebagainya, tentu pers harusnya jauh dari itu.
Kecuali kalau mereka memang tidak ingin dianggap sebagai pers.
Dan itu bukan hal yang apa namanya tidak mungkin.
Dalam sejak Maret sampai sekarang ini, periode Dewan Pers yang sekarang itu sudah ada sekitar 15 media yang kemudian rekomendasi kami seandainya ada pengaduan itu diproses dengan undang-undang lain di luar Undang-Undang 40 tahun 99.
Karena mereka terbukti bahwa.
Bisa seperti itu.
Walaupun itu anggota di dalam.
Kalaupun itu misalnya sekarang terdaftar misalnya gitu.
Tetapi kemudian kami menemukan bahwa mereka terus menerus melakukan pelanggaran dan tidak menunjukkan ada perbaikan.
Apalagi kalau kami temukan ada niat buruk, maka kami akan menyatakan bahwa ini tidak memenuhi syarat lagi untuk disebut sebagai pers.
Nah, ini langsung saja mungkin Mas bisa digambarkan secara jelas yang melanggar walaupun anggota pers tapi yang melanggar itu seperti apa sih contoh-contohnya?
Jadi sebagai contoh begini.
Ada sebuah media di Sumatera Utara itu tidak melayani hak jawab itu sampai 18 kali.
Sudah diberikan hak jawab tapi nggak pernah dimuat.
Nah, kami berikan peringatan diulang lagi sampai 5 kali.
Dan kemudian diikuti dengan pelanggaran lain bahwa dia memuat berita yang tanpa ada konfirmasi dan itu muatannya SARA.
Maka kami melihat bahwa ini sudah tidak ada.
Sara juga ya, ada juga ternyata yang media gitu.
Ada media seperti itu.
Dan kemudian misalnya ada media yang atas nama kebebasan pers untuk mengontrol korupsi misalnya.
Seseorang yang belum tentu korupsi langsung dianggap korupsi.
Dan kemudian dihajar terus dan kemudian kami temukan bahwa motifnya adalah motif politis untuk menjatuhkan yang bersangkutan.
Berarti itu ada niat buruk.
Menemukan motif itu berarti ada kajian hukumnya juga di dalam dewan pers.
Jadi Dewan Pers itu pertama kali ya tentu pada saat ada pengaduan yang kami lihat itu adalah isinya.
Isi dari media itu, bukan hanya berita yang diadukan.
Isinya, bagaimana trennya.
Nah, kalau kemudian kami menemukan tren bahwa dia itu apa namanya berita berita keseluruhannya itu kecenderungan sama.
Maka kami curiga bahwa ini memang diniatkan buruk.
Sama seperti ada kasus di Bengkulu.
Ada dua media.
Pada waktu pilkada.
itu memang menghadapi
Itu memang.
Hajar terus salah satu calon.
Begitu kami lihat isinya, kecenderungannya sama.
Maka kami kemudian kami hadirkan yang bersangkutan.
Misalnya kami istilahnya kami klarifikasi.
Dan kemudian juga pengadunya.
Maka kemudian dari situ kami sampaikan rekomendasi.
Bahwa ini tidak lagi bisa dianggap sebagai pers.
Jadi banyak contoh-contohnya selain SARA adalah soal itu tadi.
Ada motif politik untuk menjatuhkan orang tertentu.
Jadi diproses di luar undang-undang yang tadi terkait dengan pers.
Tapi bisa apa saja contohnya tadi, Mas?
Bisa menggunakan KUHP misalnya.
Artinya rekomendasi kami maka sebaiknya diproses dengan undang undang lain.
Kami persilakan.
Artinya maksudnya Dewan Pers tidak memberikan advokasi perlindungan lagi?
Artinya bahwa proses di Dewan Pers sudah tertutup untuk yang bersangkutan.
Terkait konten SARA sendiri.
Sebenarnya kalau Anda melihat ketika ada situs-situs online.
Sudah tidak terdaftar di Dewan Pers.
Lalu kemudian mungkin disebutkan tadi karena alasan 11 situs itu diblokir.
Adalah provokasi sara dan lain sebagainya.
Anda sendiri melihat kalau dari konteks itu setuju tidak sebenarnya?
Tentu kami setuju ya.
Kalau kemudian ada pemblokiran terhadap situs yang memang menebar kebencian.
Menebar sara, anti Pancasila, anti NKRI.
Memburukkan agama apa pun.
Itu kami setuju.
Hanya saja itu harus disampaikan secara transparan.
Nah, ini kan pesan ini tadi yang belum disampaikan.
Kemudian dilakukan secara adil.
Karena masih akan muncul nanti pembelaan.
Orang misalnya datang ngadu ke kita.
Sama dengan ngadu ke Dewan Pers dengan.
Tentu mereka akan menggunakan dalil adil tadi.
Sebagai salah satu hal yang penting.
Karena kok dia ditutup.
Yang sana nggak ditutup.
Karena dianggap kami membela kelompok kami loh.
Di sana justru merusak kelompok kami.
Tapi nggak ditutup.
Nah, itu yang kemudian muncul ketidakadilan itu.
Jadi saran saya tentu.
Walaupun tadi dijelaskan.
Mungkin yang terekspos.
Ini kan yang terekspos sebelah situ.
Ini saya terus terang nggak tahu saya parameternya apa.
Ke depan memang diperlukan mekanisme itu.
Karena ini kan kita punya sebutlah.
Organisasi besar yang terkait dengan agama Islam di.
Di Indonesia ini ada Muhammadiyah.
Ada satu lagi lembaga yang namanya MUI.
Nah, itu bisa menjadi apa?
Menjadi kelompok yang bisa menyampaikan pesan itu.
Oh ya, situs ini memang menyampaikan konten konten ini dan berbahaya.
Ketika kami nggak bereaksi kan nggak ada masalah.
Mereka akan sendiri.
Tapi kalau kemudian kami menemukan ada ketidakadilan.
Ada diskriminasi tadi.
Ya tentu kami membela.
Yang Anda inginkan, Anda sarankan adalah bagaimana itu transparan tuh.
Yang muncul kan.
Ini kan kita era hoax hoax itu tadi.
Akhirnya kan.
Sebar informasi macam-macam.
Karena tidak ada ini mana parameternya.
Yang dia disebut menebar sara anti NKRI itu yang mana?
Gitu kan, itu yang harus dijelaskan.
Toh ketika kita mau pantau udah ditutup.
Kan tidak bisa kita lihat.
Nah, oleh sebab itu posisi misalnya BNPT.
BNPT itu mereka menutup ini kenapa?
Supaya lebih langsung aja, lebih realistis kita bicaranya.
Yang datang ke Anda dari 11 situs itu berapa pemilik situs yang datang?
Dan itu mereka komplainnya apa?
Saya ditutup karena ini nih misalnya gitu.
Mereka terkumpul dalam yang namanya G2 ya.
Gitu mereka nyampe itu.
Karena mereka bicara ya kami ditutup karena dianggap itu tadi.
Dianggap radikalis segala macam.
Padahal isi konten kami itu rata rata adalah media dakwah.
Isinya dakwah dan segala macam.
Terus terang saya tidak.
Tidak baca Tidak secara detail apa begitu ya.
Nggak ada detail.
Karena ketika kita mau buka kan kita nggak tahu apa yang sebenarnya, apa yang jadi protes atau keberatan BNPT.
Yang menurut BNPT situs ini jadi ancaman.
Jadi sama sekali kita tidak tahu apa yang penyebabnya.
Jadi Anda juga dalam berposisi juga belum tentu lima situs yang datang ke Anda ini benar.
Posisi kita tentu begitu.
Tentu kita berprasangka baik dengan kawan-kawan.
Terus kita juga bertabayun kan juga dengan Kemenko Info, BNPT dan segala macam.
Nah, kalau kemudian teman-teman ini bisa menyampaikan ini kami nggak melakukan konten-konten radikalis dan kebencian anti NKRI dan segala macam.
Ini loh Pak isinya.
Nah, kemudian BNPT menyebutkan, oh ini memang radikalis segala macam.
Kami kan bisa melihat.
Ini sekarang nggak bisa sama sekali dari dua pihak ini.
Karena kami juga bukan pembaca setia gitu ya konten ini.
Bukan baca setia juga.
Karena kami tentu misalnya kayak seperti Muhammadiyah ya punya web Muhammadiyah or ID.
Sumber informasi lain begitu ya.
Ya, begitu kan banyak gitu.
Saya masih penasaran sebenarnya isinya apa sih dari konten analisa? Bisa dibuka di sini nggak, Pak?
Kita jeda terlebih dahulu.
kami akan segera kembali setelah datang berikutnya
Kalau tadi sempat disebutkan oleh Pak Semi dari Kemenkominfo bahwa.
Intinya yang melanggar berbagai undang-undang.
Bisa kemudian melaporkan begitu Pak intinya.
Nah, tapi bagaimana masyarakat bisa tahu sebuah
Apa namanya, tautan link atau sebuah situs media online seperti itu.
Dianggap melanggar atau tidak.
Kita ingin tahu dulu Pak, 11 itu kemudian langsung diblokir itu.
Isinya tentang apa sih?
Kalau bicara tadi secara umum kan provokasi SARA.
Contoh yang real itu kayak apa sih Pak misalnya Pak?
Kalau itu ada data-datanya, ada secara yang saya ingat sih.
Umpamanya ada berita bohong.
Itu ada, tidak terverifikasi itu ada.
Jadi memang tapi detailnya itu.
Berita bohong itu misalnya kayak misalnya gini.
Salah satu yang membuat pemerintah marah.
Seperti yang tadi kita lihat bahwa Pak Luhut Binsar Panjaitan cukup marah.
Ya, terkait dengan pemberitaan yang disebut bohong.
Tentang serbuan tenaga kerja dari Tiongkok.
Ada 10 juta.
Itu masuk salah satu yang diblokir.
Ya salah satunya kayak gitu.
Berita-berita ini kan sebenarnya hoax itu.
Sebenarnya sudah ada memenuhi pasal 28 itu.
Jadi ada data yang tidak valid yang disajikan.
Dan itu tidak bisa diverifikasi.
Loh, ini bagaimana jawabnya?
Itu salah satunya. Jadi.
Jadi memang banyak konten-kontennya.
Tapi yang seperti yang saya bilang.
Kebetulan saya nggak bawa datanya.
Tapi memang ada itunya.
Jadi kita sudah ada.
Secara detailnya ada.
Walaupun itu bukan kata ya.
Bukan dari kajian kata saja ya?
Langsung satu beritanya.
Ini berita ini.
Nah, kadang-kadang kalau mereka sudah minta ternormalisasi.
Mereka akan take down.
Itu hanya satu berita saja?
Ada banyak, ada berapa.
Kalau satu.
Maksudnya unsur untuk bisa diblokir.
Dia memenuhi syarat bisa diblokir itu.
Apakah karena satu berita bohong saja?
Ataukah sudah banyak ini berita berita bohongnya?
Sampai 5, sampai 6 misalnya?
Tadi kan sebenarnya seperti itu.
Jadi sudah dilihatnya tuh the whole website-nya, Pak.
Ini kok sudah dulu kok kayak gini terus kayak gitu.
Jadi memang ada satu analisa. Nah.
Tapi memang ke depannya.
Tadi saya setuju dengan Pak Imam ini.
Bahwa kita harus penegakannya.
Jadi kalau emang itu sudah cukup buktinya untuk itu ya.
Jadi ya kita lakukan blokir itu kalau memang out of reach.
Jadi kita itu mamanya servernya di luar.
Orangnya tidak bisa di ini. Ini.
Ini yang kita lagi koordinasikan untuk itu.
Nah, tapi kan masyarakat juga harus siap tuh.
Nanti kalau diproses.
Wah, ini penangkapan kayak gitu.
Jadi ini kita juga dilematisnya di situ.
Jadi sebenarnya ini adalah proses pembelajaran.
Untuk siap-siap semua.
Kalau kita menerapkan secara sungguh-sungguh.
Saya setuju soal proses pembelajaran ini.
Kadang kita melihat pemblokiran situs ini.
Hanya satu dari satu perspektif saja.
Padahal sesungguhnya kalau kita perspektif yang lebih luas.
Sekarang ini terjadi delegitimasi media mainstream loh.
Karena masyarakat sudah tidak bisa lagi membedakan.
Mana yang media beneran dan mana yang tidak.
Yang menjalankan kaidah jurnalistik. Yang menjalankan kaidah jurnalistik.
Oleh sebab itu kenapa kami perlu koordinasi.
Terus dengan Kominfo adalah.
Supaya kemudian nanti yang benar benar situs yang.
Memang tidak bertanggung jawab dalam tanda petik.
Bahwa dia memang memenuhi unsur unsur itu.
Ya diberikan tindakan.
Apakah tindakan tindakan hukum atau apa?
Sehingga kemudian yang pers ini pun.
Kalau seandainya pers ini kemudian melanggar.
Kami kan yang bisa memberikan rekomendasi bagaimana penanganannya.
Contoh, toh kami tidak akan segan-segan.
Seandainya memang dia terbukti melanggar undang-undang.
Ataupun dia menunjukkan ada etik.
Buruk yang sebenarnya itu berarti.
Dia melanggar suatu hal yang paling prinsip dari pers.
Maka kami sampaikan berarti dia tidak layak lagi.
Untuk disebut sebagai pers.
Nah, hal yang lain adalah bahwa jangan lupakan bahwa.
Situs-situs yang bermuatan negatif itu.
Itu bisa punya dampak besar pada saat dia diviral.
Dia disebarluaskan melalui media sosial.
Dan sekarang ini ada kecenderungan bahwa.
Jadi ini ada kecenderungan yang agak buruk juga di kalangan media.
Bahwa media pers.
Bahwa ada sebagian dari kawan-kawan kita.
Yang kemudian mengambil konten dari media sosial itu.
Tanpa melakukan verifikasi.
Sehingga kemudian dia bergulir.
New cycle ini akan bergulir.
Nah, dampaknya itu menjadi sangat serius.
Karena kemudian masyarakat tidak bisa menemukan lagi.
Di mana informasi yang benar.
Padahal sesungguhnya kan media.
Yang paling mengkhawatirkan akhir akhir ini apa misalnya?
Begini contohnya, sebagai contoh misalnya pada saat kita bicara.
Tentang contoh yang terakhir itu adalah percakapan pilot Citilink.
Itu kan dari media sosial.
Diangkat begitu saja di media mainstream.
Sebelumnya ada kasus bom Tamrin.
Bom Thamrin itu sampai ada tiga televisi.
Yang menayangkan informasi dari media sosial tanpa verifikasi.
Mereka sebut ada bom di apa namanya Alam Sutra.
Ada bom di Cikini dan seterusnya.
Itu ada tiga tanpa verifikasi.
Sebelumnya ada lagi yang Iron Man.
Yang bahwa seorang warga Indonesia bisa membuat tiuran tangan.
Yang disambung kepada saraf pusatnya.
Itu kan dari media sosial.
Jadi maksud saya adalah ini menjadi pekerjaan.
Jadi ini lebih besar dari perkiraan kita.
Bahwa kemudian penanganan ini bukan lagi menjadi tanggung jawab pemerintah.
Bukan lagi menjadi PP Muhammadiyah.
Itu jam tangan kita semua termasuk kalangan pers.
Untuk kemudian kita melakukan perbaikan perbaikan.
Sehingga kemudian hal hal yang buruk yang muncul dari.
Adanya revolusi digital ini bisa.
Jadi maksudnya mengajak.
Saya sedikit, Mas Indra.
Ini juga sebenarnya fenomena ketika media non mainstream.
Itu di quote oleh masyarakat.
Ini ada sebenarnya kritik untuk media mainstream.
Sekaligus kritik untuk teman teman di Dewan Pers.
Bayangkan hari ini ada tulisan menarik kan di Forbes itu.
Jadi yang sesungguhnya palsu itu ya yang mainstream media.
Maksudnya fakta bahwasannya masyarakat menemukan framing.
Kan bukan rahasia umum lagi.
Ada stasiun berita yang reporternya akhirnya bertugas.
Menjadi tim sukses, segala macam.
Itu kan bukan cerita bohong dan faktanya mudah ditemukan.
Kemudian bisa bikin framing macam macam.
Kemudian itu yang kemudian bagi masyarakat ketika.
Hiruk pikuk politik ini kan.
Ini disrupsinya semuanya politik nih.
Destruksinya politik, kemudian muncul isu SARA.
Itu juga destruksinya juga dari politik segala macam.
Nah, dari situlah kemudian.
Yang padahal sebenarnya isu SARA itu nggak ada.
Kalau tidak ada momentum politik, kontestasi.
Indonesia itu otentik sekali deh apanya, toleransinya.
Jadi yang mengganggu kita itu kan destruksi politik ini.
Ketika ada rame hajatan dan kontestasi politik.
Ada salah pihak itu muncul.
Kemudian kalau di daerah muncul isu misalnya putra daerah.
Atau bukan putra daerah.
Atau tadi misalnya korupsi.
Fakta bahwasannya semuanya media-media di daerah itu.
Tergantung dengan APBD itu kan bukan cerita apa, cerita usang.
Dan itu terus, makanya kemudian nggak aneh kalau banyak media di daerah itu.
Itu kemudian ya beritanya ya tadi seperti diceritakan oleh Mas Imam.
Nah, sekarang fungsi Dewan Pers ini yang harus kita kritik juga, Mas.
Terkait dengan fungsi fungsi misalnya media yang jadi tim sukses segala macam.
Itu yang harus diperbaiki.
Saya tambahin tadi ya.
Jadi yang tadi dikatakan kerjasama kita.
Untuk memberantas ini.
Nah, tadi kan ada 43 ribu media itu yang benar-benar mengakunya media.
Tapi ya tidak Tidak terdaftar.
Bukan hanya tidak daftar.
Bukan, tidak bisa dikatakan itu media.
Kalau saya mengutip dari Menkominfo yang memprediksi bahwa situs berita yang memenuhi kaidah jurnalistik tidak sampai 500 jumlahnya sebenarnya. 0,05%.
43 itu. Sejauh ini yang sudah diverifikasi.
Nah, ini pertama makanya kita ingin melakukan sosialisasi dulu.
Kalau kita juga tiba-tiba 43 ribu ini kita tutup.
Kan jadi heboh lagi kan.
Jadi ini kita ingin masyarakat tuh, ayo kalau emang ingin berbisnis di media, ikutin.
Kalau kamu ingin mengekspresikan diri.
Ya, pendapat ya.
Harus melihat hak hak orang lain.
Berekspresi boleh tapi jangan menuduh.
Anda marah dengan saya, nggak suka sama saya, itu biasa aja.
Mau marah, mau.
Kata-kata kasar pun ya itu ekspresi mungkin kosakatanya hanya itu yang dimiliki ya nggak apa-apa gitu.
Tapi semangat yang Anda lihat sejauh ini tidak ada pengekangan ya?
Jangan melakukan.
Kita tidak melihat itu.
Pengekangan itu tidak, kita tidak melihat.
Harus dibedakan ya.
Jadi ada kebebasan pers, ada kebebasan berekspresi, dan ada kebebasan memfitnah.
Beda ini, nggak ada.
Nggak ada kebebasan memfitnah ini.
Yang terakhir jangan.
Kebebasan pers boleh, kebebasan berekspresi berpendapat boleh. Fitnah ini
Kebebasan memfitnah ini nggak ada kita.
Meskipun dia mengatasnamakan kebebasan berekspresi.
Bagaimana memfitnah kok bisa berekspresi ini ya?
Baik, tapi intinya semangatnya juga mengajak mindsetnya bahwa dengan adanya situs-situs yang kemudian tidak jelas.
Banyak menebar kebencian, provokasi sara dan sebagainya.
Ini mindsetnya coba kita lihat bukan soal kebebasan berpendapat yang dikhawatirkan, tetapi juga bisa mendelegitimasi dari media-media mainstream yang ada.
selain otokritik kepadanya
Ya, tentu itu tadi.
Ini kan berkaitan dengan etika.
Ada yang boleh kita.
Jadi hal yang debatable di publik tentu dengan etika ya.
Kemudian ada yang memang nggak perlu kita debatkan lagi di ruang publik.
Misalnya Pancasila itu nggak di ruang.
Itu sudah konsensus yang semua pihak sudah selesai.
Jangan kemudian di debat kemudian muncul upaya upaya mendelegitimasi Pancasila dan segala macam.
Pak, ada satu hal tadi Pak.
Saya itu agak terganggu pada saat kontrol terhadap situs situs itu hanya bisa muncul dari lembaga lembaga ini.
Karena sesungguhnya begini.
Kalau kaitannya dengan kita bicara soal undang undang pers ya.
Itu kan kontrol itu diberikan kepada masyarakat sekarang.
Kalau dulu kan kepada pemerintah.
Maksud saya adalah begini.
Pada saat masyarakat menemukan ada sebuah situs yang isinya itu hasutan dan sebagainya.
Mestinya dibuka pintu dong.
Ada, Pak, sudah, Pak.
Ke arah mana itu nanti?
Nanti mesti itu ada masuk ke website kami.
Nah, kami lagi membangun juga aplikasi nih.
Sekarang kita lagi develop.
Nanti aplikasi mereka bisa interaktif langsung.
Sekarang ini masih dalam bentuk website.
Kami sekarang lagi mengembangkan untuk trust positif itu.
Jadi mereka bisa langsung.
Kapan Pak selesai kira-kira?
mudah mudahan satu dua bulan
Sosialisasinya akan ada di.
Jadi kalau dalam bentuk website sudah.
Tapi kan kalau aplikasi kan lebih tren gitu kan. Jadi.
Jadi lebih.
Beri catatan kaki kepada tadi itu.
Bahwa sesungguhnya karena kontrol itu sekarang diadukan masyarakat.
Maka masyarakat harus aktif.
Ini kita
Balik. Kan, ini posisi kita.
Berikan umpan balik.
Sehingga kemudian nanti ini.
Jangan lagi diposisikan bahwa beban ini ada di pemerintah.
Bebannya Dewan Pers.
Dewan Pers ini menjaga kemerdekaan pers.
Siapa yang ngadu kita terima.
Ya, tapi kan apa kalau Dewan Pers itu tanggung.
Apa kalau dalam bahasa agama itu fardu ain.
Jadi nggak bisa juga mengelak.
Oh, ini tanggung jawab masyarakat.
Nggak boleh begitu.
Tapi saya mau kasih catatan gini.
Ada positifnya ya.
Ini ada positifnya.
Jadi ada kesadaran kolektif.
Bahwasannya kebijakan publik hari ini.
Jangan cuma mikirin dunia nyata.
Ada juga dunia maya dan dunia akhirat kira-kira.
Jadi pada intinya tidak ada apa namanya tadi Pak, apa?
Dan sudah cukup transparan melalui prosedur yang jelas loh SP-nya.
Dan sekarang masyarakat sudah terlibat untuk terlibat dalam memerangi hoax ini.
Nah, ini yang kita harus dorong.
Ini ada kemajuan di masyarakat.
Saya kira ini sudah cukup clear menjawab.
Apa yang sudah kita angkat topik pada malam hari ini.
Semoga ini juga menjelaskan kepada Anda.
Terkait dengan sejumlah pemblokiran situs-situs yang kerap sekarang dilakukan oleh Kementerian Kominfo.
Tentu saja dengan tujuan yang baik.
Baik, terima kasih Bapak-bapak telah hadir pada malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.